Juga akibat korsleting dua ruko bangunan penyimpanan alat rumah tangga di Kota Tangerang, Banten, Rabu siang ludes terbakar.
9 unit mobil pemadam kebakaran gabungan diterjunkan ke lokasi untuk mempercepat proses pemadaman.
Tugas tempat mengalami kesulitan karena banyaknya warga yang ingin melihat dan bahan-bahan yang mudah terbakar.
Tiupan angin yang kencang juga membuat api semakin membesar.
Dugaan sementara api berasal dari korsleting.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, saudara. Namun kerugian materi ditaksir hingga ratusan juta rupiah.